Dua orang dengan menggunakan sepeda motor terekam kamera CCTV.
Berhenti di depan rumah Bupati Kediri, Herianto Sutrisno.
Yang berada di Jalan Soekarno, Kabupaten Kediri, Minggu dini hari.
Satu pengendara di belakang turun dan langsung menyalakan petasan.
Serta langsung dilempar ke rumah pribadi Bupati Kediri.
Petugas yang menerima laporan langsung melakukan olah TKP dan identifikasi.
Dari hasil olah TKP, petugas mengamankan petasan yang telah meledak.
Dan terdapat tulisan berisi ancaman.
Ini sempat meledak atau gimana dan? Meledak. Meledak. Meledak. Dan ini berada jadi satu dengan selongsongannya. Selongsongannya ada beberapa yang sudah terlempar ya, yang sudah meledak. Karena ini kan kembang api.
Kasatpol PP Kabupaten Kediri, Agung Joko Retmono mengatakan,
Begitu ada ledakan, petugas Satpol PP yang berjaga langsung keluar untuk melihat.
Namun pelaku teror sudah kabur ke arah barat.
Tahu-tahu itu meledak-meledak dan tiket di sana dikira genset.
Iya. Yang genset akhirnya baru pas.
Teman-teman jangan juga enggak.
Iya.
Terdengar ledakan, langsung ke sini, ternyata petasan.
Ledakan petasan tidak menimbulkan kerusakan yang berarti.
Hanya membuat salah satu mobil di garasi lecet.
Polres Kediri hingga kini masih melakukan pendalaman terkait peristiwa tersebut.